Ribuan kepala keluarga mengalami krisis air bersih akibat terkena dampak kekeringan.
Di Klaten, Jawa Tengah, Rabu pagi. Warga yang terdampak kekeringan tersebar di dua kecamatan.
Yaitu Kemalang dan Bayat. Sejumlah warga menjelaskan, kondisi penampungan air hujan milik warga sudah
Mengering sejak Juli lalu akibat kemarau. Buat beli air itu harus jual apa, Bu? Bapak kerja di
Cari batu. Pemerintah kabupaten telah menetapkan status tanggap darurat kekeringan sejak bulan
Juli 2023. Status tanggap darurat kekeringan akan berlangsung hingga musim penghujan datang.
Dengan status tanggap darurat kekeringan ini, diharapkan daerah yang mengalami krisis air.
Bersih dapat teratasi dengan cepat dan aman.
Hingga kini, petugas BPBD telah menyalurkan air bersih.
Dari darat mulai Juli nanti sampai musim penghujan, Mas. Pak, imbas kekeringan ini di dua kecamatan, yaitu di Kemalang sama di Bayan.
Puluhan ekor kambing milik warga Desa Tanggan, Gesi,
Kabupaten Sragen dalam 2 pekan terakhir mati mendadak. Mati
Puluhan ekor kambing ini membuat peternak desa setempat merugi hingga seratusan juta rupiah karena kambing yang mati kebanyakan sudah dewasa.
Petugas dari Dinas Peternakan Kabupaten Sragen membenarkan kejadian tersebut.
Ia menduga kematian hewan kambing di wilayahnya dikarenakan cuaca ekstrim.
Dan itu kematiannya kemungkinan besar karena cuaca.
Ini kan akhir-akhir ini cuaca cukup ekstrim.
Jadi kalau siang itu panas sekali, kalau malam dingin.
Jadi mungkin kemungkinan karena faktor cuaca.
Saat ini, peternak lebih memilih membiarkan kambing-kambing tetap di dalam kandang untuk mengurangi risiko kematian yang lebih tinggi. Tim Liputan CNN Indonesia.